Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung dengan teman-teman mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali.
Ada Padma dan juga Dimas Tio, silakan.
Silakan siapa dulu?
Swastiastu, malam Mbak, semuanya. Malam.
Baik, terima kasih Mbak. Saya pertama mungkin untuk bertanya dan mungkin sebelumnya terima kasih atas undangannya bagi BEM Udayana.
Di sini yang pertama saya ingin berterima kasih atas undangan dan juga ingin sedikit menarik ya, bahwasanya hari ini melihat partai politik itu mengutamakan kepentingan golongan atau partainya sendiri dan elitis daripada kepentingan rakyat.
Karena yang saya lihat sekarang adalah, dan juga melihat dari pidatonya Ibu Mega waktu ini pada saat Bung Karno tersebut adalah saya melihat hal yang lucu seperti itu.
Ketika beliau-beliau ini semuanya adalah orang yang sudah cukup dewasa, namun masih saling sindir atau elit politik seperti itu.
Ketika memang pada akhirnya mereka semua ini sebagai seorang negarawan, tetapi bagaimana fokus memikirkan kepentingan rakyat daripada mereka sendiri.
Karena melihat juga sekarang presiden kita yang ketujuh, beliau pun merasa sebagai seorang kingmaker gitu, seperti yang tadi yang dibahas.
Mengenai beliau memanggil, menghadap.
Dan juga hal-hal lucu lainnya gitu.
Dan memang pada akhirnya orang yang sedang menjabat hari ini pun cukup melawak gitu.
Karena ketika mereka harusnya memikirkan bagaimana mereka harus lending, memikirkan bagaimana menghasilkan output yang jelas kepada masyarakat.
Tapi malah memilih untuk fokus menahankan kekuasaan partainya.
Dan saya ingin bertanya sebenarnya kepada seluruh elit politik yang ada sekarang.
Yaitu seperti apa dan mana yang lebih penting, berjalan satu kabinet ataupun kepentingan rakyat daripada jumlah kursi yang diterima dalam kabinet nanti.
Ngomongin juga bagi-bagi jabatan kan, Mbak.
Jadi itu ingin saya tanyakan.
Soal bagi-bagi jabatan, pembentukan koalisi itu biasanya bagi-bagi jabatan, ini menarik sekali nih Pak.
Padma. Silakan Dimas Tio.
Ya, izin menyambung dari rekan saya.
Pertama saya ingin juga mengkritik ya partai-partai yang ada sekarang.
Karena memang sejak kebijakan politik deideologi zaman Soeharto sampai hari ini, partai-partai ini tidak memiliki perbedaan yang serius.
Perihal ideologi atau arah kebijakan yang mau dibawa gitu.
Karena memang di era multi partai hari ini koalisinya itu cenderung pragmatis.
Ditentukan berdasarkan like and dislike-nya elit partai, bukan berdasarkan ikatan ide-ide besar.
Begitu. Kemudian kedua, Mbak.
Anak muda hari ini, Gen Z, angkatan saya ini perlu ekosistem atau suasana kontestasi politik yang sehat.
Yang dibangun atas dasar adu gagasan, adu program, pro atau kontra terhadap IKN.
Pro atau kontra terhadap energi terbarukan.
Atau kontra terhadap anti korupsi dan lain sebagainya.
Bukan narasi kebencian personal.
Seperti yang bagi saya disampaikan oleh seorang budayawan pada acara yang cukup besar.
Acaranya PDIP kemarin.
Karena bagi saya ada diksi-diksi yang menurut saya itu nuansanya itu lebih kepada kebencian personal.
Nah, ini yang tidak kita inginkan, Mbak.
Kita ingin politisi senior ini menjadi teladan bagi masyarakat.
Pertanyaan yang ingin saya sampaikan kepada masing-masing parpol.
Khususnya bapak-bapak yang menjadi narasumber.
Polarisasi yang berbasis politik identitas, politik kebencian personal.
Apakah akan tetap ada di tahun
Kenapa tidak diarahkan kepada polarisasi yang berdasarkan adu gagasan, kebijakan, dan program.
Apakah justru politik identitas, politik kebencian ini menjadi strategi politik pemenangan parpol?
Kritis sekali teman-teman dari BEM Universitas Udayana.
Kang Bima.
Karena waktu kita nggak banyak.
Tadi pembentukan koalisi mayoritas adalah berdasarkan pragmatisme.
Bagi-bagi kepentingan, bagi-bagi jabatan.
Saya kira selalu ada panggung depan dan panggung belakang.
Selalu ada negosiasi, lobby, pertemuan tertutup, berbagi posisi.
Tetapi kan ruang yang ada juga harus diciptakan untuk gagasan, kontestasi terkait dengan visi dan sebagainya.
Jadi yang disampaikan teman-teman.
Mahasiswa itu betul.
Tetapi jangan juga alergi terhadap sindiran, satir dan lain-lain.
Itu bagian dari kontestasi.
Di negara maju sekalipun saya kira pidato-pidato itu penuh dengan saling sindir, joke terselubung, manuver-manuver yang cerdas dan sebagainya.
Itu bagian dari kontestasi politik modern.
Dan teman-teman mahasiswa nggak boleh alergi juga terhadap improvisasi seperti itu. Gitu.
Yang penting adalah keseimbangan tadi.
Oke, Bang Fadli.
Mereka berharap pemilih Gen Z ini, pemilih pemula yang nanti pertama kali akan nyoblos di 2024, mereka berharap tidak terjadi polarisasi lagi.
Seperti pemilu dua ribu.
Itulah yang dilakukan oleh Pak Prabowo ya.
Jadi Pak Prabowo ini adalah sosok negarawan.
Beliau tidak mau menjadi yang memecah belah atau membuat satu polarisasi.
Dan menjadi satu figur yang bagi kami di Gerindra, karena Gerindra ini wadah perjuangan rakyat gitu ya.
Tentu suara suara mahasiswa menjadi sangat penting.
Dan kita harus memang tetap kritis ya dalam rangka untuk generasi yang akan datang terutama.
Karena generasi ini kan tentu cepat akan lambat atau lambat itu pasti akan berganti.
Itu satu keniscayaan.
Dan saya kira suara-suara dari generasi Z ini, Gen Z ini sangat penting untuk kita dengarkan dan menjadi refleksi dan otokritik bagi kita semua, termasuk bagi partai politik.
Komitmen Partai Gerindra tidak akan ada lagi politik identitas, pembelahan polarisasi di pemilu.
2024? Ya pokoknya kita mengedepankan.
Persatuan, persaudaraan.
Oke, Bang Maman.
Soal tadi pembentukan koalisi terkesan pragmatis, suara elit, berbagi kepentingan, bagi-bagi jabatan.
Alhamdulillah saya senang sekali tadi disampaikan oleh adik-adik saya.
Artinya saya masih melihat idealisme teman-teman mahasiswa masih sama dengan kami yang di Golkar.
Kami ini kan kaum karya kekaryaan.
Kaum karya kekaryaan itu.
Bicara tentang program, kita bicara ide, bicara tentang konsep, dan bicara bagaimana mengeksekusi semua itu.
Nah, dari awal tadi pembicaraan kita hampir kurang lebih satu sejam setengah ini.
Saya sudah membuka bahwa kita punya harapan ke depan bahwa ada satu poros, ada satu kelompok yang memang jauh lebih mengedepankan perdebatan-perdebatan yang kontekstual.
Berarti mau bikin poros ya?
Yang mengedepankan kompetensi dibanding hanya sekedar perdebatan-perdebatan gimmick.
Jadi makasih banyak.
Kita artinya sama.
Yang masih belum bisa menerima perdebatan-perdebatan yang tadi sifatnya kontekstual, perdebatan kompetensi.
Namun kita harus konsisten terus mendorong narasi karya ini kepada semua publik.
Mudah mudahan ini bisa menjadi sebuah tawaran yang cukup solutif, cukup konstruktif.
Cukup menjadi sebuah langkah.
Langkah solusi buat kebaikan. Berarti Golkar akan
Menggagas poros itu tadi ya, poros sendiri.
Ya benar, silakan.
Malu-malu gini kalau mau bikin poros nih.
Gimana Pak Jarod, singkat saja ini soal tadi komitmen di pemilu 2024 tidak akan ada polarisasi, kemudian politik identitas tidak akan terjadi.
Pengalaman PD Perjuangan selama pemilu yang berjalan ini, itu kita sangat anti ya terhadap politik identitas.
Kita selalu membangun.
Kita selalu merajut perbedaan.
Kita selalu mendahulukan persatuan.
Kita selalu menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika.
Itu garis politik di PD Perjuangan.
Sehingga di PDI Perjuangan itu tidak boleh ada orang yang rasis.
Tidak boleh ada orang yang intoleran ya.
Jadi komitmennya nanti di pemilu 2024 tidak akan ada lagi ya?
Pengalaman menunjukkan seperti itu ya.
Pdi Perjuangan tidak akan pernah menggunakan ya politik politik identitas karena kita sudah final.
Kita sudah punya ideologi yang final yaitu Pancasila.
Dan Pancasila itu semuanya ya isinya intinya itu menolak ya intoleransi dan politisitas.
itu komitmennya pdi perjuangan di pemilu dua ribu dua puluh empat nanti waktu yang akan menjawab
Mas Toto, singkat saja terakhir, menurut analisa Anda nanti kira-kira ada berapa poros di pemilu 2024?
saya pikir tidak penting mau dua atau tiga atau empat
Atau tiga atau empat.
Yang penting apakah kita melalui perdebatan dan dialektika yang tadi bicara mengenai kompetensi.
Dan itu akan ditentukan juga bukan oleh bisik-bisiknya elit ya.
Teman-teman adik-adik mahasiswa jangan takut dengan demokrasi yang berisik.
Demokrasi yang berisik berarti menempatkan aktornya sedang ada di panggung depan semua.
Anda bisa menilai.
Kalau demokrasi yang diam-diam saja berarti di panggung belakang sedang berbisik-bisik.
Transaksi di situ biasanya terjadi.
Kalau misalnya tadi dikatakan ada serangan personal.
Tidak, kita butuh saling membuka kartu tadi.
Konteks track record, gagasan yang buruk atau yang baik.
Misalnya Pak Prabowo dikaitkan dengan menculik.
Buktikan bahwa Pak Prabowo tidak pernah menculik.
Pak Jokowi pernah diserang puisi dengan Orai Sopopo.
Tim ses Pak Jokowi buktikan bahwa dia isopopo gitu.
Tidak seperti yang dikritik oleh Bang Fadli misalnya.
Itu yang menurut saya harus tetap ada.
Dan terakhir adalah jangan kita masuk dalam perdebatan misalnya mencari next Jokowi atau anti Jokowi.
Tidak, kita sekarang menjadi seorang leader.
Yang memang akan bisa.
Menyelesaikan masalah 5 tahun ke depan.
Oke, setelah ini kita akan saksikan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi Suara Anak Muda.
Kira-kira bagaimana mereka melihat panggung depan dan panggung politik belakang.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.